Merayakan 71 tahun kemerdekaan Republik Indonesia, dengan bangga Transmedia mempersembahkan program spesial Kita Bisa Karena Merdeka.
Melaporkan langsung potensi-potensi Indonesia, pembangunan infrastruktur, dan keberagaman dari berbagai titik Nusantara.
Serta detik-detik proklamasi langsung dari Istana Merdeka. Kita bisa karena merdeka.
Disiarkan langsung di Trans TV, Trans 7, dan CNN Indonesia di Transvision, Rabu 17 Agustus mulai jam 8.30 pagi.